Teror serangan anjing gila yang melanda sejumlah desa di Gowa, Sulawesi Selatan.
Dan mengakibatkan puluhan korban memaksa polisi turun tangan.
Satu ekor anjing gila berhasil dilumpuhkan, sementara seekor lainnya masih dalam perburuan.
Empat bocah di Dusun Manimbahoi, Desa Majanang, Kecamatan Parigi,
Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan menjadi korban serangan anjing gila atau rabies.
Para korban menderita luka gigitan pada bagian lengan hingga wajah.
Akibatnya warga belum berani beraktivitas di luar rumah dan memilih berkumpul.
Guna meminimalisir korban serangan.
Sementara itu pihak kepolisian terpaksa turun tangan dan berhasil melumpuhkan satu ekor anjing gila.
Selain menyerang warga, anjing rabies tersebut juga memangsa ternak dan anjing peliharaan warga.
Maupun Kanintel yang tinggal di Majana untuk segera bersama masyarakat untuk mengamankan anjing yang satu ekor lagi.
Bila ada menemukan anjing yang sifatnya ada kelainan, segera untuk diamankan secara bersama-sama.
Ketua Umum Perhimpunan Dokter Hewan Indonesia Cabang Sulsel menyebut,
Virus rabies hingga saat ini belum memiliki obat dan bisa berakibat pada kematian manusia.
Karena menyerang otak manusia yang terjangkit.
Nah, kapan dia mati atau meninggal itu tergantung, ada beberapa hal.
Satu, lokasi gigitan makin dekat dengan kepala, masa inkubasinya atau menunjukkan tanda klinis itu semakin cepat.
Polisi mengimbau kepada seluruh masyarakat agar tetap tenang dan segera melaporkan kepada pihak keamanan.
Jika mengetahui keberadaan anjing gila.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.